Gue mau turun.
Dulu, sebelum lu masuk gue mau ngomong dulu.
Soalnya gue ada janji sama anak-anak.
Ya gak apa-apa lah, kan gue bukan anak TK yang ditemenin tiap hari.
Ya bukan begitu, gue kan manajer lo.
Gue harus nemenin lu kalau lu lagi perform lah.
Enggak sih, lo mau pergi-pergi aja, gak masalah gue.
Sekarang aku harus bagaimana?
Kenapa aku harus sepanik ini menghadapi Bu Melda?
Apa di mataku harta lebih penting daripada kebahagiaan Rifki?
Aku gak akan mengorbankan lagi kebahagiaan Rifki.
Sekarang juga aku harus menemui Bu Melda dan menyelesaikan semuanya.
Lo yang nanyain Michelle semalam kan?
Lo yang kerja di kafe kan?
Oh, lo ternyata masih sekolah.
Gue boleh nanya gak?
Sebenarnya lo tuh ada hubungan apa sih sama Michelle?
Karena gue gak kenal sama lo, jadi gue rasa gue gak perlu jelasin gue ini siapa.
Atau gue punya hubungan apa sama Michelle.
Fokus banget ngeliatinnya.
Mama e, kalau diperhatikan toh, anak Bineka itu dia tampan juga e.
Tapi masih kalah jauh sama beta punya tampan toh.
Tapi nona harus ingat, dia itu sudah bikin katorang punya kawan Rifki itu sampe babak belur toh.
Jadi dia ini sudah pasti bukan murid yang baik.
Dan nona tidak suka sama dia toh?
Eh, jangan ngaco lu.
Lo harus ingat ya, Riva itu sekarang punya pacar.
Dan pacarnya gue.
Jadi dia gak jomblo lagi.
Gak mungkin dia suka sama.
Farel garis kutu, Farel garis kutu.
Beta ini toh cuma memastikan saja.
Karena beta khawatir sama Nona Riva.
Ya oke, aman, khawatir aman.
Ya gue tuh cuma penasaran aja sama si Mike itu karena dia tuh nyariin Michelle semalam.
Oh, jadi orang yang semalam nyariin Michelle itu Mike.
Yang teman lamanya Michelle kan?
Iya, dia Mike.
Kenapa setiap masalah itu selalu ada saja nona ipa kepala batu itu?
Gue juga gak nyangka sih.
Ternyata si Mike itu jadi murid sementara di kelas kita.
Mamae, katorang toh harus secepatnya kasih pelajaran sama murid sementara itu.
Karena dia sudah berani bisa bikin katorang punya kawan Rifki itu sampe babak belur.
Eh, apaan sih lo? Gak inget ya kata Rifki.
Jangan cari ribut.
Udahlah, biarin aja sih.
Ya, masa udahlah.
Terus mau diapain?
Bel, digini-giniin tuh kayak biar kayak duk-duk gitu loh. Oke.
Satu, dua, tiga.
Kok lo gak semangat gitu sih?
Udah, Rin, gue capek. Ah.
Udah 5 kali loh upload video dalam satu hari.
Ya udah gak apa-apa, baru juga 5, makin banyak gue ngepost, kali aja salah satunya viral, ayo.
Yang bagus, yang bagus. Yang kayak tuk tuk tuk gitu.
Satu, dua, tiga.
Mami lo udah balik?
Ah, bukain dong.
Bel, yang harusnya capek tuh gue joget-joget loh dari tadi.
Lo ngapain cuma berdiri doang?
ya ga mau gue capek
Arin sama Tante Meldanya ada?
Arin ada, Om, tapi Tante Melda belum pulang.
Bentar ya, Om.
Om Roy.
Jarang-jarang Om Roy datang ke rumah, pasti karena Mami udah negur Om Roy.
Terus sekarang Om Roy datang ke rumah buat ngebujuk gue.
Arin seneng banget deh Om ke sini.
Yaudah Om, langsung masuk aja yuk ngobrol di dalam.
Oh, Mami masih di kantor, Om, belum pulang.
Ada perlu apa ya sama Mami?
Urusan bisnis kau ini.
Nanti Om sampein langsung aja ke mami kamu.
Om permisi dulu ya.
Om mau tanya sesuatu sama kamu.
Om ngobrol di dalam aja ya Om, gak enak di depan gini.
Gak apa-apa, Arin di sini aja ya.
Apa benar kamu cinta sama Rifki?
Om, setelah apa yang aku lakuin buat Rifki, Om masih nanya aku cinta apa enggak sama Rifki?
Kalau kamu memang benar-benar mencintai Rifki.
Mulai sekarang, kamu jauhin Rifki.
Om, selama ini kan juga Om yang bantuin aku supaya deket sama Rifki.
Kenapa Om nyuruh aku tiba-tiba jauhin Rifki?
Karena begini ya, Rin.
Sekarang itu Om sadar.
Kebahagiaan itu yang terpenting untuk Rifki.
Dan Om juga tahu, Rifki saat sama kamu itu dia nggak bahagia.
Om permisi ya.
Yang sabar ya.
Gak usah dimasukin ke hati.
Kalau emang Rifki gak cinta sama lo, ya udah lo terima aja.
Bel, lo tuh apaan sih, Bel?
Harusnya dalam keadaan kayak gini tuh lo nyemangatin gue.
Bukan malah nyuruh gue terima keadaan. Ngeselin banget sih si Arin.
Gue nasehatin baik-baik malah marah-marah.
Emang saran gue yang salah bagian mana sih?
Gak apa-apa kan kalau gue gak temenin hari ini?
Soalnya gue ada janji sama anak-anak.
Ya nggak apa-apa lah.
Kan gue bukan anak TK yang ditemenin tiap hari.
Ya bukan begitu.
Gue harus nemenin lu kalau lu lagi perform lah.
Enggak sih.
Gak masalah gue.